Saudara, pesepeda asal Malang, Jawa Timur, Sayudi Prastopo berhasil tiba di Tanah Suci Mekah dan Madinah dengan bersepeda.
Meski demikian, ia diberi kesempatan berkunjung ke Ka'bah Baitullah dan Masjid Nabawi di Madinah.
Jadi sebenarnya saya ini rencana, memang sih rencana saya gowes road to Mekah ya.
Mengenai konsepnya nanti di Mekah seperti apa, yang penting saya nyampe Mekah dulu deh.
Insya Allah nanti Allah akan beri jalan semuanya.
Jadi startnya itu dari Alas Purwo, Pak, Banyuwangi 16 November 2000.
Tapi sebelumnya itu saya latihan muteri Pulau Jawa 10 kali.
Banten Banyuwangi, Banten Banyuwangi, ujung Kulon Banyuwangi ya.
Itu menempuh jarak 30.000 kilo 16 bulan, Pak.
Jadi waktu itu saya langsung berangkat begitu saya ngurus paspor, satu hari selesai di Bogor.
Langsung saya berangkat ke Mekah. Nyampe.
Terakhir itu sama di 27 Syawal ya, 7.
Jadi nyampe kemarin, jadi seminggu 10 hari yang lalu lah Pak. Gitu.
Sayudi akan tinggal di Madinah selama 90 hari sesuai visa yang berlaku.
Ia berharap selama di Madinah bisa membantu jemaah haji lansia dan salat arba'in.